Kenapa batu banget sih kamu?
Gini, besok habis periksa dari dokter.
Kalau memang dokter bilang.
Kandungan kamu udah baik baik aja.
Kamu boleh ikut.
Tapi kalau enggak.
Ayo. Saya balas chat mama dulu.
Kalau begitu kami duluan ya, Pak.
Hari ini kamu berhasil.
Buat meeting yang sukses.
Tadi papa lihat.
Bareng mobilnya Irfan.
Makanya saran Papa ke kamu.
Kita nggak usah ikut campur.
Ya, dalam urusan Irfan.
Dia ini bukan orang sembarangan.
Jadi sebaiknya kamu hati-hati, Noh.
Apa aku harus cerita ke Catherine ya?
Tapi Catherine kan juga berhak tahu.
Sebentar ya, Pak.
Di reject.
Maaf Pak, tadi kenapa?
Kamu habis angkat telepon ada keperluan?
Mas Randy yang telepon nanti aja bisa kok.
Buka. Saya mau ketemu sama kamu.
Ada apa lagi sih, Mas? Kita kan sudah selesai.
Panino nggak enak ini.
Dengan Randy. Ada apa? Gak ada apa-apa, Pak.
Oh iya, tadi Bapak mau cerita apa ya?
Jadi kemarin saya dengan orang tua saya makan malam di Parisian Cafe.
Di sana nggak sengaja kita ketemu dengan Jesse.
Kalau papanya Jesse.
Itu adalah Pak Irfan.
Pak Irfan rekanan kita waktu itu gagal, Pak.
Jadi menurut saya kalau seandainya memang kamu mau cari tahu.
Segala informasi tentang Jesse.
Kamu coba hubungi Pak Irfan.
Ke Pandora Cafe, ketemu Catherine.
Kalau gitu sebentar ya, Mama ganti baju biar Mama temenin.
Enggak usah ma.
Aku sendiri aja ya.
Kamu yakin, Ren?
Mama tenang ya.
Yaudah.
Ya.
Semuanya baik-baik aja ya, Ren.
Keputusan apa pun yang kamu ambil.
Lakukan sesuai hati kamu.
Apa lihat-lihat?
Besok mau periksa dokter.
Udah istirahat.
Mau ke kamar mandi.
Saya keluar dari kamar mandi.
harus pergi tidur ya
Rencana kita.
Apa sama Mas Al?
tuk tuk kir delicious
Peneror itu. Kan saya bilang tidur.
Kok gak cerita sama aku?
Bukannya kita udah komitmen, Mas.
Untuk saling jujur.
Mama Sarah itu.
Untuk menangkap si Iqbal.
Itu bahaya loh buat mama.
Terus kenapa?
Mama minta dilibatin.
Bukan saya yang minta.
Saya juga nggak mau.
Mama pengen bantu.
Tapi aku takut loh, Mas.
Ya udah kalau gitu.
Besok aku ikut ya.
Ikut ke mana lagi?
Aku pengen tahu rencana kalian.
Jaga kesehatan kamu.
Yang penting sekarang kamu pikirin kandungan kamu.
Aku mau tahu aja.
Kenapa batu banget sih kamu?
Besok habis periksa dari dokter.
Kalau memang dokter bilang kandungan kamu udah baik baik aja, kamu boleh ikut.
Tapi kalau enggak, istirahat di rumah.
Udah istirahat.